Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memanggil Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo pada hari ini.
Di mana Syahrul dimintai keterangan dalam penyelidikan kasus korupsi.
Di Kementerian Pertanian.
Perlu diketahui pula bahwa.
Ataupun memang pemanggilan hari ini merupakan tundaan.
Dari undangan sebelumnya.
Di mana KPK sebenarnya sudah memanggil Syahrul Yassin Limpo.
Untuk dimintai keterangan pada Jumat 16 Juni 2023.
Namun Syahrul tidak datang.
Dengan alasan sedang melakukan perjalanan dinas.
G20 yang berlangsung.
Yasin Limpo meminta KPK untuk menjadwalkan.
Kegiatan permintaan keterangan terhadap dirinya.
Pada 27 Juni 2020.
Karena setelah pergi ke India.
Syahrul berencana melanjutkan lawatannya.
Ke Tiongkok dan juga Korea Selatan.
Syahrul Yassin Limpo tidak memberikan keterangan apa pun.
Ke pihak media.
Dan langsung masuk ke.
Yang berwarna hitam tersebut.
Dan perlu kami
Disampaikan pula bahwa.
Kasus yang menyeret.
Kader Partai Nasdem itu.
Ditengarai merupakan kasus penyalahgunaan.
Laporan pertanggungjawaban suap menyuap.
Gratifikasi dan penggabungan beberapa.